Konsolidasi umat dan ulama sudah kita tinggalkan. Kita bicara mengenai hal yang ekonomi. Ini.
Menit terakhir kita bicara ekonomi, ada isu-isu lain juga. Salah satunya adalah pelemahan rupiah yang punya dampak juga.
Pada elektoral gimana Ikram Anda jelaskan ini? Nah, ini pertanyaan Anda nih. Apa yang bisa
Anda jelaskan nih. Anda lupa lagi sama survei Anda. Enggak akan ingat kan? Ya, kalau lihat dari data ini.
Ya, bisa kita bilang bahwa isu dolarnya high politis ya, bahwa orang yang mengetahui tentang
Pelemahan itu dan mereka khawatir ya terhadap pelemahan itu 83,8%. Oke. 83%, 84%.
Khawatir ya. Oke, mayoritas khawatir ya. Namun setelah breakdown lagi di data selanjutnya mungkin. Kita
Ini kemudian kita tanyakan ya, dalam beberapa waktu nilai tukar rupiah mencapai 15.000.
Ya. Apakah ibu lebih mendukung sama saja atau lebih tidak mendukung terhadap Jokowi? Nah, jawabannya apa? Efek.
Dan lebih mendukung 14%. Oke, artinya apa? Bahasa manusia yang Anda bisa terjemahkan lebih singkat lagi. Bahasa simpelnya apa itu?
Artinya kasus dolar ini belum berimplikasi signifikan terhadap tergerusnya Pak dukungan.
Pak Jokowi Maruf ya. Karena pertama, isu dolar ini pasti akan menggerus atau berdampak pada Jokowi.
Sebenarnya kan isu dolar ini segmented ya, orang yang apa namanya beraktivitas menggunakan dolar, kemudian.
Ada terpengaruh. Sebenarnya kan kalau saya pikir berimplikasi langsung ketika dolar ini mempengaruhi.
Basic need yang lain ya. Nah, mungkin itu menjadi bisa merubah signifikan dukungan ya.
Saya mau tanya Bang Yandri, gimana? Ya, saya kira ini survei wajar begini ya, karena betul sebagian besar masyarakat kan belum merasakan dolar ini naik ya, karena baru. kurang begitu
Nah, dia akan terasa nanti kalau harga-harga mulai naik. Kenapa? Misalkan sebagian besar bahan pokok kita ini kan dari luar negeri dan itu kan bayar pakai dolar. Kalau
Misalkan nanti para pengimpor itu harus menaikkan nilai apa namanya harga jualnya, itu kan akan terasa kepada.
Akar rumput. Nah, mungkin di situ nanti kalau Mas Ikram mau survei mungkin ada lagi pengaruhnya terhadap.
Nilai dolarnya, tetapi akibat dari dolar itu. Itu sudah mulai terasa belum? Ya, kalau
bisa menahan dollar ini klik karya lebih baik mungkin akan ada pengaruh tapi kalau misalkan
Terus naik dan itu mempengaruhi apa namanya nilai-nilai apa jual di bawah, apa merendahkan.
Atau menurunkan daya beli masyarakat itu akan berpengaruh. Jadi mereka nggak lihat nilai dolarnya, tapi
Bagaimana terasa dampaknya itu. Gitu. Anda lihat ini kalau bahasa Betawinya ngepek apa kagak gitu?
Berapapun harga dolar, selama harga kebutuhan itu nggak naik, itu mau digoreng dengan apa pun.
Itu nggak akan ngefek, ya, nggak akan berdampak karena persoalan di situ. Kenapa? Karena faktanya.
Inflasi ya di zaman Pak Jokowi itu terendah di pemerintahan ya, dari sejak zaman SBY sampai.
Sekarang. Jadi itu menunjukkan bahwa ada stabilitas harga sampai pada momen-momen tertentu, Lebaran pun.
Harga pokok itu tidak naik. Jadi isu dolar, naiknya dolar itu ada isu yang sangat elitis ya. Dan itu
Baru akan berdampak.
Kalau ada kenaikan bahan-bahan pokok. Nah, di situ dan sekarang Dan Dan itu belum terjadi ya. Itu.
Sama-sama sepakat pada taraf yang itu ya. Iya, kenapa? Karena memang gejolak dolar itu lebih kita sebut dengan.
Gejolak eksternal karena ada persoalan eksternal. Kalau masalah ini sangat elitis atau merakyat? Kita
Dengarkan komentar dari ekonom Rizal Ramli dan sekaligus Presiden Jokowi tentang pertemuan IMF.
Dan World Bank yang saat ini ada di Bali. Boleh kita putarkan. Topik yang kedua menyangkut sidang.
IMF Bank Dunia di Bali memang dari segi biayanya luar biasa besar, 830 miliar. Ada estimate lain-lain.
Mungkin lebih besar lagi. Itu nyaris 70 juta dolar. Setahu saya ngadain conference internasional.
Biasanya 10 juta dolar udah hebat, mewah. Cuman kami sedih sekali kok dalam suasana keprihatinan.
Bencana di Donggala, di Palu, di Lombok, kok semangat jor-jorannya ini nggak berhenti. Semangat.
Kemewahannya ini luar biasa. Saya kira tidak ada pesta Bank Dunia kayak begini nih di negara lain. Ya, bahwa.
Annual meeting sebesar itu, 15.000 yang datang, itu jadi rebutan semua negara, jadi rebutan semua.
Negara, karena meeting seperti
Itu pasti memiliki dampak, paling tidak memberikan citra yang baik terhadap negara yang dipakai untuk pertemuan itu.
Yang kedua mesti yang ditanyakan anggaran.
Anggaran itu dipakai untuk memperluas apron di Bandara Bali.
Dipakai untuk membuat terowongan di persimpangan yang ada di Bali sehingga tidak macet.
Artinya itu juga nantinya setelah ini juga akan kita gunakan terus.
Terowongannya juga akan digunakan terus, ya kan?
Kemudian apron untuk parkir pesawatnya, bandaranya juga dipakai terus.
Bukan sesuatu yang hilang.
Bahwa mereka, ya mereka itu membiayai dirinya sendiri kok.
Hotel juga membayar sendiri, ya kan?
Makan juga bayar sendiri.
Ya, kita harapkan.
Ini justru akan memperkuat promosi kita untuk Bali, promosi kita untuk tempat-tempat wisata yang ada di Indonesia.
Oke, kita akan bahas ini mengenai ini seberapa penting isu ini di highlight sampai Pak Prabowo mengumpulkan para ekonom.
Dan langsung meng-highlight soal ini, Bang Yandri.
Kita akan tanya Bang Yandri usai jeda berikut ini.
Kami akan segera kembali.
Bang Henry, kenapa Pak Prabowo mengumpulkan para ekonom senior, tim pakarnya untuk mengomentari secara highlight khusus mengenai
Penting.
Karena kan ada dua.
Dikaitkan dengan bencana Palu?
Dua peristiwa yang secara bersamaan.
Terjadi di Indonesia. Satu orang.
Sedang bersusah payah kena bencana, ya kan?
Enak kumpul di Bali, di Hotel.
Mewah. Saya kira ini nggak ada masalah.
Kemudian tadi misalnya kata Pak Jokowi.
Apron, kemudian bangun untuk.
Underpass. Underpass itu perlu juga.
Diselidiki benar atau enggak.
Termasuk misalkan tadi kata Pak Jokowi, apakah
Benar nggak orang itu bayar sendiri hotelnya?
Jangan-jangan nanti bisa teman BPK loh.
Nanti kalau misalkan saya di DPR.
Bagian dari pengawasan, kalau misalkan.
Ada biaya makan peserta.
Dibebankan kepada biaya negara.
Yang hampir 1 triliun itu berarti.
Kata Pak Jokowi Hotel sendiri-sendiri.
Betul, dan ini kan ada rekamannya dan didengar oleh seluruh Indonesia.
Tapi kalau misalkan.
Semua bayar sendiri bagus.
Nggak ada masalah. Tapi kalau misalkan.
Menyambut tamu. Kemudian.
Makanan kita siapkan. Berarti kan Pak Jokowi bohong.
Biaya 800 miliar yang di highlight itu.
Menurut Anda juga tidak make sense?
Atau terlalu berlebihan?
Ya saya bilang tadi kan di kata.
Kepala Bencana Nasional.
Untuk menangani Palu itu kekurangan biaya.
Termasuk di Lombok.
Beberapa masyarakat kan mengeluh.
Kenapa bantuan sampai sekarang belum nyampe?
Nah, bayangkan kalau 1 triliun itu.
Dimasukkan ke Lombok 500 miliar.
Karena ada dua peristiwa yang bertolak belakang.
Yang satu tidak kena bencana di Bali.
Makan enak, tidur enak dan.
Sementara di sini banyak.
Ini komentarnya politis atau memang?
memang seperti itu
Banyak keluarganya yang hilang, kemudian belum ditemukan.
Ada yang patah tulang, yang makan susah.
Saya mau tanya, itu statement politis atau statement teknokratis?
Enggak, saya kira sebagai.
Pemimpin bangsa, negarawan.
Memang harus sensitivitas itu harus.
Jadi dibatalkan saja annual meetings ya?
Ya kalau masalah dibatalkan bukan hak kita ya.
Tapi sebenarnya kalau misalkan.
Mungkin apakah diundur ya? Tidak.
Dalam situasi sekarang carut marut.
Masih ada 5.000 jenazah belum ditemukan di Palu.
Toh sekarang Ribon datang.
Ke Indonesia dengan senang-senang gitu loh.
Jadi saya kira ini tinggal momentumnya saja yang dijaga.
Sense of crisis menurut Anda tadi ya.
Kita juga nggak nolak.
tamu tamu asing datang ke indonesia enggak nolak
Tapi mungkin bisa diundur.
Kemudian kita selesaikan dulu Palu sama Lombok.
Mas Guntur, ini isu ini seminggu ke depan.
Kayaknya akan dipakai ini.
Karena ini narasi sudah mulai dibangun.
Jelang annual meetings, gimana komentar Anda?
Nggak apa-apa. Kan memang itu.
Kalau kita ngelihat biar ribut.
Kan? Biar Anda juga ngundang banyak orang.
Untuk bicara seperti ini.
Tapi begini, menurut saya.
Dengan IMF itu. Santri bicara
Bencana menurut saya itu nggak nyambung.
Kalau bencana di Palu itu.
Tidak ditangani, yang Lombok tidak ditangani.
Maka saya akan orang pertama yang akan protes.
Tapi ini kan kedua program yang sama sama.
Kemudian ini pertemuan juga sudah.
Diajukan jauh-jauh hari.
Dan itu dari eranya Pak SBY.
September tahun 2004.
Kemudian juga sudah dipersiapkan.
Dan yang paling penting menurut saya adalah.
Kalau kita membaca bagaimana pertemuan IMF.
Dengan Bank Dunia ini.
Tidak hanya bicara soal ekonomi.
Keuangan global, tapi juga membangun.
Solidaritas untuk korban gempa.
Yang di Lombok dengan yang di Palu.
Direktur pelaksana IMF.
Ibu Sri Mulyani dengan Pak Luhut.
Datang ke Lombok.
Kemudian salah satu petinggi Bank Dunia bersama Pak Jusuf Kalla.
Datang ke Palu.
Untuk memberikan santunan.
Untuk melihat bencana.
Bahkan kata Pak JK, persoalannya itu.
Malah Gubernur Sulawesi Tengah.
Yang dari Gerindra katanya.
Yang tidak nampak.
Berbuat untuk bencana.
Itu persoalan menurut saya gitu loh.
Jadi mohon isu soal yang.
Pertemuan tahunan itu.
Jangan dicampur adukkan dengan soal bencana.
Apalagi kalau kita melihat.
Ada sisi positif.
Bagaimana kita melihat bagi orang pelaku pasar.
Dan juga bagi orang yang peduli dengan ekonomi dunia.
Dengan pertemuan IMF.
Dan Bank Dunia itu akan menjadi.
Headline di media massa di dunia.
Di tempat yang dulunya pernah didera.
Terorisme, yaitu di Bali.
Kemudian juga adanya gempa.
Yang ada di Lombok dan Palu, tapi Indonesia siap.
Menyelenggarakan momen yang penting.
Jadi manfaatnya lebih banyak dibanding mudorotnya. Kalau
Kalau tidak ada sense of crisis.
Kalau kata Dr. Rizal Ramli tadi.
Harusnya bisa 10 juta dolar saja.
Nggak perlu sampai 70 juta dolar.
Hal-hal yang terlalu berlebihan. Ya, yang penting Diteliti tadi.
Pernyataan Pak Jokowi, makan bayar sendiri.
Nah, seperti hal-hal gitu. Kalau begitu nggak perlu.
Sampai 1 triliun. Nah,
Itu kembali anggaran itu kepada akuntabilitas. Ya.
Silakan itu dicek.
Kemudian kalau kita lihat prediksi.
Konsumsi ya. Orang yang datang.
Katanya 15.000, kata Pak Luhut tadi bilang.
Ada 30 ribu delegasi yang datang.
Itu konsumsi yang orang akan masuk.
Itu sekitar 1 triliun lebih dalam.
Pelaksanaan pertemuan itu gitu.
Jadi manfaatnya lebih.
jadi ini manfaat banyak sekali untuk khususnya
Jadi bukan berarti meninggalkan apa yang terjadi di Palu dan Lombok.
Yang saya bilang tadi.
Pertemuan internasional Indonesia itu bagus.
Tinggal kan sebenarnya kan Pak Jokowi.
Bisa juga mengulur waktu.
Bank Dunia, IMF.
Dan negara-negara donor kita itu.
Bisa memahami kok. Ya, tapi sudah terlaksana.
Dan yang mau saya buktikan nanti.
Saya sebagai anggota DPR.
Mau saya lihat tuh benar nggak?
Boleh datang itu makan bayar sendiri.
Kamar bayar sendiri dan semua bayar sendiri.
Kalau enggak, Pak Jokowi bohong.
Yang pasti tidak bohong adalah saya pulang dari sini adalah saya bayar sendiri.
Terima kasih. Oke. Pak Erick.
Saya tadi mau tanya ke Anda, tapi waktu kita sudah terbatas sekali.
Kita akan lanjutkan di diskusi berikutnya.
terima kasih pak gunter terima kasih pak yandri
Terima kasih Ikram atas perbincangannya.
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini. Pastikan Anda
Mendapatkan informasi terkini.
Seputar pemilu dan pilpres.
Bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.